Anak suka berantem ya? Ih, nyebelin. Ah, gua udah bela-belain bolos sekolah.
Supaya kita bisa ngasih pelajaran ke geng petir.
Gara-gara tuh bocah tadi tuh, misi kita jadi gagal gini kan?
Belagu banget emang tuh anak.
Dia pasti punya geng.
Kalau enggak, mana berani dia sama kita.
Seneng liat muka gue.
Ya kasih lu pelajaran lah.
Ayo berhenti! Bubar! Bubar! Cabut, cabut! Bubar! Saya panggil polisi ini! Ayo! Polisi sudah mau datang! Ayo bubar cepat! Ayo! Ah.
Tapi kalau lo ketemu gue lagi.
Jangan harap muka lo ini bisa senyum.
Pengecut lo ternyata ya.
Awas lagi.
El udah masakin nasi goreng kesukaan ibu.
Ibu harus makan yang banyak.
Makasih ya, El.
Hmm, kok sedih kayak gitu?
Ntar cantiknya hilang loh.
Ibu gak apa-apa kok.
Ibu baik-baik aja.
Ibu harus tahu kalau Om Roy itu sayang banget sama ibu.
Dia dengerin permintaan El karena.
Dia gak mau nyakitin ibu.
Gara-gara dia kan udah.
Al salah ngomong ya?
Rifki ini dia ke mana eh?
Sudah kumat lagi kapa?
Tapi kenapa dia tidak buat laporan?
Sama katorang semua.
Kalau sudah begini bagaimana katorang cari alasannya?
Yaudah gue telepon lagi ya.
Soalnya chat gue juga gak dibales nih.
Pas gue nanyain UKS gue yang dibawa sama dia.
Kayak lagi nunggu pacarnya belum.
Hmm.
Ale ini to bikin kalipa skali e.
Ale kan tahu.
Ale sama Rifki itu sudah berteman dari lama.
Kenapa ale cemburu, kawan?
Ale kan tahu batul.
Riva sama Rifki itu sudah batamang.
Sejak kapan cemburu mandang bulu?
Hei kawan, masalahnya katorang ini semua sahabat.
Masa sama sahabat saja ale cemburu bagaimana?
Lo gak pernah ngerasain sih.

Gak ngasih tahu ke kita semua nih kemarin.
Siapa calonnya Rara sebenarnya.
Lagian juga kita itu masih SMA kan?
Baru tamat juga tahun depan.
Hmm.
Mungkin lo belum tahu ya orangnya siapa.

Davin, saran gue.
Deep talk sama Rara.
Nona punya saran itu toh.
Sama saja membiarkan Davin ini untuk melanggar peraturan yang ada, nona.
Eh, sudahlah nih.
Beta ini kan sudah sering bilang sama ale toh.
Patah satu tumbuh sejuta, kawan.
Nih, bunga di taman itu banyak jenisnya.
Jadi ale harus ikhlas dan terima saja kalau hubungan tragis ale dengan perempuan IPA itu sudah digariskan.
Beta cuma mau yang terbaik aja buat beta punya kawan ini.
Gue udah tahu siapa orangnya.
Selamat pagi, Pak Tarno.
Tumben jalan kaki, pacarnya mana?
Aduh, pagi-pagi tuh jangan nyebar hoax, Pak.
Mendingan jaga gerbang, tiba-tiba ntar ada yang dateng ngintil-ngintil gitu.
Wah, wah, betul juga itu, Mbak Michelle.
Daripada saya disemur sama Pak Togar.
Hati, Pak, kopinya jatuh.
Itu bukan botol kecap ya?
Ngapain sih lu?
Ini lagian muka lo kenapa ditutup-tutup?
Oh, salah potong rambut.
Mantan dinangisin buat apa?
Eh, bentar dulu makannya sini gue beli.
Apa sih, gak usah.
Gak usah, masih sama ganteng kok, gak usah.
Masa lebam kayak gini sih?
Habis berantem sama siapa? Jawab dulu.
bisa ngomongnya gak usah kenceng kenceng gak sih
Nanti satu sekolah bisa tahu.
Makanya jawab dulu, berantem sama siapa?
Sampai lebam kayak gini.
Eh, kalau gue berantem sama Aldino gak mungkin gue sampai babak belur gini.
Gue gak mungkin kalah sama dia.

Makanya jawab dulu, berantem sama siapa?
Adalah pokoknya bukan urusan lo dan bukan anak IPA ataupun anak IPS.
IPS. Terus kok bisa sampai kayak gini?
Sakit, pelan-pelan megangnya, udah.
Udah daripada lo ini bikin ribut nih nanti di sini orang-orang banyak yang tahu.
Mendingan lu sekarang ke kelas deh.
Gue lagi yang harus bertanggung jawab.
Ah udah, gue duluan ah.
Ya kalau bukan anak IPA IPS siapa dong?
Emang dari lahir aja tuh anak suka berantem.
Ah, gue udah bela-belain bolos sekolah.
Supaya kita bisa ngasih pelajaran ke geng petir.
Gara-gara tuh bocah tadi tuh, misi kita jadi gagal gini kan?
Belagu banget emang tuh anak.
Dia pasti punya geng.
Kalau enggak, mana berani dia sama kita.
ayo ga terlalu dari